Ya udah, kalau gitu kita tidur sekarang. Ya, yuk.
Siapa lagi tuh ya? Iya.
Itu pasti selingkuhan kamu.
Terus Mbak Yanti.
Ngasih jamu sambil ngobrol.
Terus terang ya, Ti.
Sebetulnya saya tuh udah curiga sama kamu sejak kemarin.
Habisnya kamu setiap saya ajakin tidur selalu nolak.
Kamu selingkuh kan sama laki-laki?
Selingkuh sama laki-laki.
Kalau gitu sih saya nggak terima.
Kita tidur sekarang.
Siapa lagi tuh ya, Mas? Iya.
Iya, siapa tuh laki-laki? Hah?
Itu pasti selingkuhan kamu.
Berani.
Beraninya datang kemari.
Aduh, Mas, jangan.
Ada aja nih masalahnya nih.
Kalian berselingkuh dengan istri saya.
Diracuni tukang jamu. 2 hari kamu nggak bangun.
Banyakan makan ini nih buat tidur.
Ayo kita bawa mereka ke polisi.
Kenceng dong, saya kan perempuan. Aduh.
Pak RT, aduh. Kita semua sudah membuat kesalahan besar.
Mbak Yati tidak meracuni siapa-siapa.
Tanya sama Umar. Betul, Mar.
Gue kebanyakan minum CTM, obat alergi gua.
Gua kan paligata, jadi gua ketiduran.
Katanya sih 2 hari.
Habis saya terlalu emosi.
Makanya jangan suka nuduh sembarangan.
Cek dulu dong kebenarannya.
Ini malah cemburu aja.
Kamu masih marah?
Itulah, Mas tuh suka berprasangka yang enggak-enggak deh.
Makanya tuh kuping diminumin dulu sama jamu debolot buatan Yati.
Biar dengarnya makin cering.
Kalau udah nggak marah lagi, temenin Mas tidur ya.
Aduh, jangan pegang-pegang. Ayo.
mas jangan mas
Ayo dong, Ti. Ayo cepetan. Mas.
Annakum.
Aku minasa.
Qalu.
طائره.
Aku.
Ila.
ya ampun ya mas
Mana surat rumah ini, Bu?
Pak Atang sekarang sedang menunggu saya di luar.
Dia ingin membeli rumah ini dan membayarnya sekarang juga.
Setan apa yang ada di benak kamu?
Mayat bapak kamu masih terbujur.
Aku di rumah ini, tapi kamu sudah mau menjual rumahnya.
Alah, itu bukan urusan saya.
Ibu jangan coba-coba menghalangi saya.
Ini rumah bapak saya.
Bukan cuma ibu.
2 bulan yang lalu.
Memang saya tidak ingin menjual rumah saya.
Tapi sekarang saya ingin menjualnya, Pak.
Itu rumah saya, Pak.
Bukan rumah Mas Rohman.
Pak Atang cukup membayar 5 juta sebagai uang panjarnya.
Sisanya kita bisa memperhitungkannya lain hari.
Mas.
Tolong tebus Mbak Sari dan Melati anaknya di tangan penyandra.
Dari kepolisian terpaksa harus membawa.
Anak ibu untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Manusia sebagai alat pembayaran di meja judi.
Ini semua salah saya.
Saya membuat ibu jadi susah.
Saya yang membuat ini semua jadi kacau.
Saya penyebab semua ini, Bu. Maafkan saya.
Sebelum kamu minta maaf.
Ibu sama bapak sudah memaafkanmu.
Laki-laki yang berhati mulia.
Yang sudah memaafkan semua.
Saya sudah menyengsarakan kamu dan anak kita.
Sayang.
Saya bersama.
Salah. Saya merasa.
Salah.
Yati, Mas Rohman.
ya t mas rahman
Jangan di sini, Mas.
Aduh, tarik gue dong.
Tarik gue dong.
Mas Rohman capek ya?
Kita pulang yuk.
Ajiya.
Baru selamatin dirinya.
Emangnya situ siapa sih?
Jadi orang jangan asal ngoceh.
Aduh.
Gue jadi tukang becak.